Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Beberapa saat yang lalu saya berbincang khusus dengan Menteri Kesehatan Republik Indonesia, Budi Gunadi Sadikin.
Menkes menjawab setumpuk persoalan menangani pandemi COVID-19.
Mulai dari angka testing tanah air yang masih jauh dari harapan.
Pekerjaan rumah membereskan pembayaran insentif tenaga kesehatan.
Hingga pasokan obat yang kurang di pasaran.
Menteri Kesehatan mengaku tidak bisa memprediksi kapan angka kasus positif tanah air akan melandai.
Menkes bahkan bicara perihal tekanan selama menangani pandemi COVID-19.
Dan berikut wawancara khusus saya dengan Menteri Kesehatan Republik Indonesia Budi Gunadi Sadikin.
Pemerintah jungkir balik untuk menekan angka penyebaran kasus COVID-19 di seluruh wilayah tanah air.
Namun persoalan menghadang dan tak kunjung terselesaikan.
Bagaimana jurus Kementerian Kesehatan?
Sudah bersama saya hari ini Menteri Kesehatan Republik Indonesia.
Kayaknya berat banget. Saya lihat capek sekali, jadwalnya padat sekali.
Tapi meluangkan waktu untuk CNN.
Terima kasih sekali sudah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia pada hari ini.
Banyak persoalan yang harus Bapak jawab.
Kita mulai satu-satu Pak, nanti ada soal lonjakan, kemudian vaskes, ketersediaan obat dan juga oksigen.
Saya mulai dari lonjakan Pak yang menjadi perbincangan, Indonesia mencatat rekor tertinggi di dunia.
Untuk kasus positif harian dan juga angka kematian.
Saya mau tanya pendapat Bapak sebagai Menteri Kesehatan.
Apakah ini akibat ketidak efektifan penerapan PPKM darurat dan juga lambannya angka vaksinasi, Pak?
Jadi kalau kita bandingkan replication zero-nya, ini artinya penularannya ya.
Laju penularan dari varian Wuhan itu sekitar 1.
Kalau yang Alpha dari Inggris itu sekitar 3 sampai 4.
Ini 7 sampai 8.
Jadi laju penularannya Delta ini memang naiknya 3 sampai 4 kali lebih tinggi dari yang Alpha.
Dan mungkin bisa 7 sampai 8 kali lebih tinggi dari yang pertama kita kena di first wave.
Itu yang sebenarnya agak mengejutkan.
Kita sudah mengantisipasi sesudah Lebaran akan naik.
Tapi kecepatannya jauh lebih tinggi karena adanya penyebaran varian Delta yang sangat cepat.
artinya dengan ppkm delta ini kita bisa mengejutkan
Ini tidak mampu menahan laju penyebaran varian Delta, Pak?
Bapak mau mengatakan seperti itu?
Kita melihat bahwa sebenarnya apa pun virusnya, tipenya.
Asal kita disiplin pakai masker dan jaga jarak.
Itu adalah salah satu jurus pencegahan yang paling baik.
Memang kita akui waktu Lebaran kemarin mobility-nya itu tinggi sekali.
Sehingga terjadi penyebaran yang sangat cepat.
Dan ini kan sifatnya eksponensial.
Sehingga naiknya 3 sampai 4 minggu sesudah Lebaran itu cepat sekali.
Oke, tapi tadi Bapak udah bilang jurus ya.
Jurus untuk menangani pandemi itu salah satunya adalah meningkatkan testing dan juga tracing.
Saya ingat sekali pemerintah berulang kali mengatakan bahwa selama masa PPKM darurat.
Angka testing dan juga tracing akan ditingkatkan.
Tapi kalau kita lihat Pak datanya, angka testing kita ini naik turun Pak.
Tidak konsisten selama masa PPKM darurat.
Masalahnya di mana, Pak?
Apakah ada pemerintah daerah yang tidak jujur, kemudian tidak mengencarkan testing, Pak, di lapangan?
Kalau saya lihat testingnya sebelum Lebaran itu sekitar 50-60 ribu.
Sekarang kalau saya lihat untuk spesimen orangnya sudah bisa kena 140-150 ribu.
Sedangkan untuk jumlah tesnya spesimennya, bukan tes jumlah orangnya.
Itu sudah konsisten di atas 200 ribu.
Jadi kalau saya melihat sih terjadi kenaikan yang signifikan dari jumlah testing.
Tapi artinya apakah kemudian jumlah testing itu
Masih jauh dari harapan atau sudah memenuhi harapan dari pemerintah?
Untuk bisa menggambarkan apa yang terjadi sebetulnya di lapangan, Pak.
Saya melihatnya masih kurang.
Kenapa? Karena saya patokannya dari positivity rate.
Orang suka bilang testing yang cukup WHO itu 1 per 1000 per minggu.
Artinya tuh laju penularannya sudah tinggi sekali sehingga testingnya nggak bisa 1 per 1000.
Oke, Pak, saya harus jujur ya mengatakan kenyataan pahit bahwa banyak sekali kemudian masyarakat.
Yang mengkritik cara pemerintah untuk menangani pandemi.
Salah satunya adalah kalau kita lihat pemerintah di tengah lonjakan kasus.
Lebih mengutamakan untuk mengecarkan vaksinasi massal. Padahal
Banyak ahli yang mengatakan negara-negara di dunia.
Meskipun mereka sudah mencapai vaksinasi massal yang cukup tinggi.
Itu tidak mampu untuk menahan varian Delta.
Kenapa kemudian pemerintah terutama Kementerian Kesehatan?
Lebih memilih opsi solusi utama vaksinasi massal untuk mengatasi penyebaran pandemi ini, Pak?
Di Kementerian Kesehatan dari awal kita selalu konsisten mengatasi pandemi.
Ada empat hal yang harus dilakukan bersamaan.
Yang pertama adalah protokol kesehatan.
Nomor dua adalah testing, tracing, dan isolasi.
Kalau tiga-tiga hal itu lewat, itu kan strategi buat orang sehat.
Yang keempat adalah rumah sakit, urusan perawatan.
Jadi kalau saya dari dulu tiga-tiga hal itu harus berjalan bersamaan ya.
Tidak cukup dengan vaksinasi saja.
Bisa berjalan beriringan atau masih jauh dari harapan?
Karena vaksinasinya juga tidak mencapai target.
Belum mencapai target, tapi di sisi lain penerapan protokol kesehatan seperti yang tadi Bapak sampaikan juga masih jauh dari harapan, Pak.
Kalau saya bilang justru yang vaksinasi yang paling mencapai target dibandingkan dengan misalnya penerapan protokol kesehatan.
Karena kita lihat masyarakat kita kan bukan masyarakat yang disiplin dan mungkin sudah capek.
Tapi kalau vaksinasi belum mencapai target, ya kita bisa lihat kita ranking 10.

Yang capai target ya mungkin yang nomor 1, nomor 2, nomor 3.
Jadi kita not bad juga sih.
Dan buat developing countries, kita yang paling tinggi sebenarnya.
Pak, ini kalau kita lihat Pak, dengan meningkatnya angka kasus positif harian, kemudian berpengaruh pada fasilitas kesehatan.
Kita mulai bicara dari lonjakan kasus ke fasilitas kesehatan. Ternyata masyarakat banyak sekali yang mengantri, Pak, untuk mendapatkan perawatan di rumah sakit.
Bahkan banyak juga yang meninggal dunia karena tidak mendapatkan bed di rumah sakit akibat keterlambatan penanganan.
Begitu ya Pak ya.
Bahkan Persi juga sudah mengatakan bahwa mereka kewalahan.
Saya mau tanya deh Pak, kenapa kemudian sejak awal bahwa Kementerian Kesehatan sudah mengetahui bahwa akan ada gelombang seperti yang terjadi di India?
Kenapa tidak disiapkan skenario roadmap untuk pendirian rumah sakit darurat, Pak?
Saya terus terang sedih dengan banyaknya tenaga kesehatan kita yang kena ya.
Walaupun banyak juga tenaga kesehatan yang bilang ke saya, mereka merasa beruntung sudah divaksin 2 kali.
Sehingga lebih cepat sembuhnya dan.
Tidak usah sampai masuk ICU.
Nah, saya catat sebenarnya roadmapnya sudah dibikin.
Jadi sebelum Lebaran saya masih ingat angka rumah bornya, bukan angka bor.
Orang yang pasien di rumah sakit COVID itu 23 ribu.
Jadi berdasarkan first wave, kita lihat naiknya itu 280 persenan.
Jadi kita persiapkan 3 kali 25.000, 300%.
Kita mempersiapkan 75.000 bed.
Pada saat sebelum Lebaran siap-siap ini naik.
Dalam 6 minggu sekarang dia naiknya 90.
Jadi memang ya kita bisa merencanakan, tapi kenyataannya memang realitasnya jauh lebih tinggi dari yang kita rencanakan.
Karena memang sekali lagi delta variannya itu cepat sekali penyebarannya.
Artinya Bapak sudah menyiapkan roadmapnya sebelum gelombang itu datang.
Tapi ternyata roadmapnya tidak sesuai dengan apa yang terjadi di lapangan.
Saya merasa itu normal ya, karena tidak ada satu negara pun yang tahu ini bakal ke mana.
Termasuk negara seperti Israel dan negara seperti Inggris yang sangat maju.
Ke depannya itu bagaimana supaya kemudian masyarakat tidak kekurangan, Pak?
Kekurangan bed-bed di rumah sakit.
Kemudian mereka tidak akhirnya harus mengalami gejala yang lebih berat.
Meninggal dunia karena mereka tidak mendapatkan bed di rumah sakit dan terlambat ditangani.
Solusi Bapak apa?
Yang sudah kita kerjakan di Jakarta, kita sudah nambah 900 bed di Wisma Haji.
Kita akan selesaikan dalam 2 minggu 400 bed di RSCM.
Dan sekarang Rumah Sakit Pertamina sedang membangun 500 bed lagi.
Jadi diharapkan 1.800 bed 3 minggu ke depan tersedia.
Hitungan kami sudah lumayan. Ya.
Itu akan, yang sudah itu baru yang 900 bed.
Tapi yang 900 bed sudah.
Kita sudah double kapasitas Wisma Atlet.
Yang tadinya cuma 8.
Kita tambah di Nagreg 6.
Dan di pasar rumput 6.000 jadi 9.
Jadi itu yang kita lakukan.
Jawa Barat kemarin tim saya sudah datang ke Bandung.
Kita sudah identifikasi rumah sakit lapangan untuk 1.000 bed.
Sudah kemarin juga ke Solo, ke Donoyudan 1000 bed.
Dan sekarang sedang ada di Surabaya.
Di Rumah Sakit Indrapura punyanya kita.
Mungkin kita bisa bikin 750 sampai 1000 bed.
Menambah bed itu jauh lebih gampang, Pak.
Karena itu adalah pembangunan fisik.
Tapi yang menjadi masalah bukan hanya bed rumah sakitnya saja Pak yang diperlukan.
Tapi masalah tenaga kesehatannya.
Yang kami dengar informasinya bahwa banyak relawan kemudian yang tidak mau mendaftarkan diri lagi.
Menjadi tenaga kesehatan karena ada beragam masalah.
Terutama soal skema pembayaran.
Mereka terlambat dibayar, kemudian bayarannya dipotong.
Itu Bapak sadari nggak sih Pak bahwa itu terjadi kemudian?
Saya waktu masuk di akhir Desember.
Saya Januari tahu bahwa ada tunggakan sebesar 1,4 triliun insentif tenaga kesehatan.
Itu kita kerjakan dan kita bisa selesaikan lewat Lebaran.
Tadi saya berharap bisa selesai sebelum Lebaran.
Tapi karena ini sudah lewat tahun.
Harus diaudit BPKP setiap pengeluarannya.
Jadi satu persatu kita audit dan baru selesai di awal Juni.
Tapi bisa saya sampaikan dari 1,4 triliun itu 1,3 triliun.
Memang itu hanya untuk nakes yang dari rumah sakit pusat, TNI, Polri, dan juga swasta.
Sedangkan sebagian besar tenaga kesehatan itu ada di rumah sakit umum daerah.
Nah, itu anggarannya sudah ditransfer oleh Kementerian Keuangan ke masing-masing provinsi.
Di sini terjadi keterlambatan pembayaran.
Artinya masalahnya di pemerintah daerah.
Kita sudah mencoba mengkoordinasikan.
Karena biar gimana kan masalahnya masalah kita bersama.
Mengkoordinasikan dengan Mendagri dan Menkeu gimana caranya kita mempercepat pembayaran yang melalui pemerintah provinsi ini.
Dan sampai sekarang di situ PR kita yang paling besar yang harus kita cepat kejar.
Oke, itu PR bagaimana kemudian tidak ada lagi keterlambatan pembayaran untuk para nakes.
Itu menjadi PR yang sampai saat ini belum terselesaikan ya Pak ya?
Masih harus kita selesaikan.
Oke, kita akan break sejenak, kita akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami. Dan Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan saya masih bersama dengan Menteri Kesehatan Republik Indonesia Budi Gunadi Sadikin. Pak Menkes, kita
Sakit dan juga nakes. Ini ada masalah yang kemudian menjadi perhatian publik juga, Pak, soal ketersediaan oksigen di lapangan. Banyak sekali kemudian masyarakat yang mengeluhkan mereka kesulitan sekali untuk mendapatkan tabung oksigen dan juga oksigen.
Bahkan kita sempat berbincang dengan salah satu penyedia ataupun produsen oksigen paling besar di Indonesia.
Yang mengaku sudah kewalahan karena adanya over demand begitu ya Pak ya.
Kenapa sejak awal, sekali lagi Pak, kenapa tidak diantisipasi sih Pak Menkes?
Konsumsi oksigen di Indonesia, rumah sakit ya, 400 ton per hari.
Kapasitas oksigen produksi di Indonesia itu 1.700.
Jadi saya ngelihatnya, oh masih aman.
Kemudian waktu naik, ternyata sekarang butuhnya 2.000.
Artinya masih kekurangan.
Jadi artinya masih kekurangan. Ya.
Kalau kembali lagi, kenapa bisa meleset planningnya?
Negara Israel dan Inggris juga meleset planning ya.
Jadi kalau saya lihat emang virus ini sulit ditebak.
Nah, sekarang apa yang kita lakukan yang penting?
Yang kita lakukan begitu kita lihat, udah kita lebih konservatif aja planningnya.
Jadi jangan buffernya jangan kecil-kecil, ambil aja gede.
Jadi saya naikin sampai 3.000.
Ton per hari dari kapasitas sekarang.
Nah, apa yang kita carinya gimana?
Kita minta tolong Pak Menperin sama Pak Menko Ekon.
Kita cari itu industri yang masih punya excess capacity oksigen.
Kemudian kita cari juga bikin alat yang namanya, bukan bikin.
Satu alat itu bisa 10 liter per menit, tinggal colok listrik.
Jadi nggak usah pakai tabung, nggak usah pusing ngangkut.
Bisa di rumah, bisa di rumah sakit, colok.
Kita mau beli 30.000 itu bisa sekitar 600 ton per day.
Itu ada tambahan.
Dan sisanya sekarang ya kita mau cari, kalau butuh import ya kita import.
Pak, tapi kalau misalnya melihat lonjakan kasus yang terus menerus terjadi.
Dengan planning yang tadi Bapak sampaikan akan mengimpor.
Kemudian mengubah dari industri ke medis begitu ya.
Dan kemudian juga menyediakan oksigen concentrator.
Apakah itu mampu Pak untuk memenuhi kebutuhan oksigen kita?
Atau memang sudah benar-benar sulit sekali, Pak?
Kita nambahnya jadi cadangannya sekarang 1.000 lebih tinggi daripada yang kita hitung.
jadi misalnya kita hitung misalnya dua ribu enam ratus
kita hitung naiknya jadi tiga ribu lima ratus
Sekarang kita udah naikinnya jadi
Kita hitungnya seperti itu.
Ya, jadi mudah-mudahan harusnya cukup.
Harusnya cukup ya Pak ya. Oke, oke.
Selain oksigen, soal ketersediaan obat COVID-19 di pasaran.
Ini sulit sekali Pak masyarakat untuk mendapatkan obat-obat COVID-19.
Terutama yang diimpor.
Salah satunya Remdesivir, Pak.
Saya mendapatkan informasi bahwa pada bulan Maret.
Sebetulnya salah satu importir obat terbesar di tanah air.
Sudah pernah mengingatkan Kementerian Kesehatan.
Untuk menstok obat-obat COVID yang barang ini diimpor.
Kenapa kemudian itu tidak dilakukan, Pak?
Yang terjadi adalah remdesivir importnya dari negara.
Yang tidak mengizinkan ekspor.
Salah satunya India. Which is.
Remdesivir itu hampir semua importnya dari India.
Karena India kejadian seperti itu.
Kemudian mereka tidak mengizinkan ekspor.
Itu sebabnya saya merasakan memang kita harus memperkuat.
Membangun industri obat dalam negeri.
Tapi itu baru dirilis.
Jadi minggu ini masuk 50 ribu.
Minggu depan masuk lagi 50 ribu.
2 minggu lagi masuk 50 ribu.
Jadi itu sudah jalan.
Kita sudah solve.
Begitu ada masalah.
Kita diskusi dengan pemerintah India.
Ibu Menlu bantu.
Kita dapat 150.000 Remdesivir datang.
Dengan apa yang Bapak sampaikan.
Dengan rencana dan juga planning yang Bapak sampaikan.
Apakah kemudian itu bisa memastikan bahwa pasokan obat tidak akan kekurangan, Pak?
Pasokan obat pasti akan ketat untuk sebulan ke depan.
Itu tadi saya kasih contoh.
Actemra sampai CEO globalnya saja sudah bilang supply-nya nggak ada.
Jadi pasti akan ketat.
Itu sebabnya saya pengen sampaikan di sini.
Rumah sakit seberapapun kita tambah tidak akan pernah cukup.
Rumah sakit yang sekarang juga misalnya nerima orang kecelakaan nggak akan pernah cukup kalau supirnya nggak pernah diajarin.
Nyupir yang baik itu seperti apa.
Jadi saya bilang rumah sakit ini sebab apa pun nggak akan pernah cukup kalau teman-teman kita sendiri tidak mulai disiplin dengan protokol kesehatan.
Tidak akan pernah cukup.
Bapak kemarin sudah mengumumkan ada vaksin Moderna yang sudah tiba dan nanti akan disuntikan sebagai booster kepada tenaga kesehatan jumlahnya 1,48 juta.
Pertanyaannya begini, Pak.
Dengan adanya nakes 1,48 juta.
Banyak kekhawatiran bahwa Moderna ini nanti akan disalahgunakan ataupun dipakai oleh kalangan-kalangan pejabat dan juga warga kelas menengah atas yang kemudian mereka menginginkan vaksin Moderna karena efikasinya jauh lebih baik dibandingkan Sinovac.
bagaimana mencegah hal ini
Bagaimana mencegah hal itu supaya tidak terjadi, Pak?
Itu sebabnya kenapa kita kasih ke nakes duluan.
Karena ini kita tahu vaksinnya efikasinya bagus dan kita juga tahu nakes itu adalah prioritas karena mereka tuh yang tiap hari ketemu dengan virusnya levelnya tinggi dan kemarin juga banyak yang kena.
Walaupun saya bersyukur tidak sampai parah atau tidak sampai masuk rumah sakit sebagian besar. Ya.
Dan sudah mulai hari ini.
Jadi di Rumah Sakit Cipto hari ini.
Guru besar-guru besar Fakultas Kedokteran UI yang senior-senior itu sudah mulai divaksinasi.
Dan saya berharap, saya tahu semua orang pasti ingin juga mendapat suntikan ketiga.
Di sini kesempatan saya omong, masih banyak rekan-rekan kita yang belum dapat.
Kita suntik 56 juta, tapi baru 40 juta orang.
Masih ada lagi 140 juta yang belum dapat.
Yuk kita memberikan empati yang baik dan memberikan kesempatan kepada mereka dua.
Tapi banyak ya Pak ya, pejabat dan juga warga kelas menengah atas.
Kemudian yang nelpon Bapak untuk minta Moderna.
Pasti banyak dong, Pak.
Ya, kita mengajak mereka mudah-mudahan mau memberikan kesempatan untuk yang belum dapat vaksin pertama.
Oke, artinya sisa 3 juta setengahnya itu sekitar 3 juta vaksin Moderna nanti akan diberikan kepada masyarakat yang belum sama sekali mendapatkan vaksinasi ya Pak ya.
Itu janji dari Kementerian Kesehatan.
Nanti kita tagih ya Pak ya.
Ini menarik juga Pak bahwa WHO kan sudah memberikan rekomendasi.
Tidak menyarankan untuk pemberian vaksin yang mereknya ini berbeda.
Para epidemiolog juga mengatakan bahwa
Pemberian vaksin dengan merek berbeda itu harus ada penelitian lebih lanjut.
Kenapa kemudian Kementerian Kesehatan mencontoh negara-negara lain memang sudah ada yang memperlakukan kombinasi ya Pak ya pemberian vaksin.
Kenapa kemudian Kementerian Kesehatan mengambil langkah itu, Pak?
Memberikan booster dengan vaksin yang merek berbeda?
Rejim persetujuan obat itu sangat lokal.
Jadi sangat jarang satu obat misalnya disetujui oleh badan global berlaku di seluruh dunia.
Jadi misalnya negara Amerika dia punya FDA.
Obat yang disetujui oleh FDA belum tentu disetujui oleh BPOM, belum tentu disetujui oleh EMA, European Medicine Authority ya.
Jadi sangat lokal.
Nah, kenapa kita menggunakan Moderna di sini mau atau berani?
Karena memang BPOM dan ITAGI sudah memberikan izin.
Sehingga dengan demikian kita merasa bahwa.
Regulator yang memang memiliki wewenang untuk memberikan izin sudah memberikan izin.
Tapi seberapa efektif Pak dengan adanya booster ketiga Moderna ini kepada para nakes menurut penelitian?
Bukti yang paling baik, kita tunggu nanti sebulan.
Kita tunggu nanti realisasinya.
Pak, Anda sempat mengatakan sebelumnya herd immunity akan tercapai, Pak, di November 2000.
Ini banyak sekali.
Kenapa Pak Menkes mengatakan itu? Apakah dasarnya vaksinasi bisa berjalan maksimal atau memang masyarakat sudah mayoritas terinfeksi?
Nah, mungkin Bapak bisa jelaskan.
Yang bilang herd immunity tercapai di November 2021 itu umumnya wartawan.
Karena waktu itu targetnya masih 181,5 belum hitung anak.
Kalau hitung dengan anak 20,206 juta di
Nah, saya lihatnya angka 280 juta itu kira-kira Oktober vaksinnya dapat.
Nah, biasanya kita suntiknya tuh 1 bulan.
Jadi dalam satu bulan yang diproduksi Oktober tuh habis kesuntik.
Kalau vaksinnya ketersediaan.
Kalau vaksinnya tidak berubah dari rencana.
Gitu juga tadi. Sudah berubah terus.
Tidak merencanakan, vaksin ini berubah tiap hari.
Tiap hari dia berubah.
Kalau misalnya herd immunity belum tentu tercapai di bulan November.
Tapi kalau misalnya kita berkaca pada apa yang terjadi di India.
India membutuhkan waktu 52 hari, Pak.
Untuk melandaikan kasus positifnya.
Melandaikan ya Pak ya, bukan turun.
Menurut prediksi Bapak, Bapak mungkin sudah berdiskusi dengan para pakar dan juga para ahli.
Melihat data statistik.
Kapan kemudian prediksinya kasus di Indonesia ini bisa melandai, Pak?
Kalau India saja butuh 52 hari.
Dengan segala kerendahan hati ya.
Saya melihat semua orang ahli-ahli modeling PhD bikin model.
Dan kita bisa Google semuanya, nggak ada yang tepat.
Dari sejak tahun lalu.
Jadi kalau saya bilang saya nggak berani memberikan prediksi.
Tapi satu yang saya berani.
Itu semua tergantung kita.
Kalau kita bisa lebih disiplin pakai masker, jaga jarak, mobilitas dibatas.
Pasti lebih cepat.
Kalau kita tidak disiplin, pasti lebih lama.
Jadi kalau saya bilang, ya udah.
Kalau ditanya, ya tergantung kita. Kalau kitanya mau cepat, ya kita disiplin.
Tergantung kedisiplinan masyarakat berarti ya Pak ya.
Pak, pertanyaan terakhir.
Ini pertanyaan yang kemudian harus saya tanyakan kepada Bapak.
Dengan banyaknya tekanan.
Segala macam masalah.
Yang kemudian ditujukan kepada Pak Menkes?
Pernah nggak sih Pak terbersit?
Aduh, berat sekali ternyata menjadi Menkes.
Pernah nggak Pak terbersit?
Mengundurkan diri gitu Pak.
Saya melihat bahwa sebagai Menkes.
Kerjaannya jauh lebih berat dibandingkan dengan tugas-tugas saya sebelumnya.
Baik sebagai Dirut Mandiri.
Bank terbesar di Indonesia.
Maupun sebagai Dirut Inalum.
Suruh akuisisi Freeport yang sudah lima presiden tidak pernah berhasil.
Itu di zaman Pak Jokowi itu bisa berhasil.
Kalau buat saya tugas berat itu biasa.
Tapi yang menarik sebagai Menteri Kesehatan.
Adalah kita berbuat baik terhadap sesama manusia.
Saya yang bikin capek nih 2 minggu terakhir.
Karena saya mesti balesin WhatsApp itu sampai 500 sampai 700 sampai malam.
Minta tolong cari kamar atau obat.
Dan kalau saya capek, lupa balas, ketiduran.
Saya besok ya baru balik.
Saya lihat beberapa sudah tidak tertolong.
Itu yang memberikan energi kepada saya pribadi.
Untuk bisa merespon, melayani mereka sebaik-baiknya.
Saya juga punya personal.
Ini jadi personal karena memang tante saya pun wafat.
Demikian cepat, jadi saya tahu.
Mungkin lebih baik buat saya terus melayani masyarakat.
Artinya Bapak maju terus ya Pak ya.
Dengan segala resiko dan juga tekanan.
Walaupun anytime Bapak Presiden minta saya mundur.
Saya adalah pembantu beliau.
Tapi saya akan terus membantu masyarakat selama saya bisa.
Oke, terima kasih sekali Pak Menteri Kesehatan Republik Indonesia Budi Gunadi Sadikin.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.
Sehat selalu Pak Menkes.
Kita tunggu nanti bagaimana penanganan pandemi yang dilakukan oleh pemerintah.
Terima kasih sekali, Pak.
Dan demikian wawancara saya dengan Menteri Kesehatan Republik Indonesia Budi Gunadi Sadikin.
Selamat sore dan sampai jumpa. Guna mempercepat program kekebalan kelompok, Kementerian Perhubungan melakukan vaksinasi massal warga di Terminal Kampung Rambutan, Jakarta.